Baca Pres PDIP Ganjar Pranowo enggan menanggapi isu munculnya presiden tiga periode.
Yang disebut bermula dari Pak Lurah.
Menurutnya, isu tersebut sudah selesai sehingga tak ada lagi kemungkinan.
Untuk memperpanjang jabatan presiden menjadi tiga periode.